Desa Sukawana, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli.
Dikenal sebagai tempat terdekat dari Gunung Batur.
Untuk menikmati keindahan matahari terbit.
Berlatar pegunungan dan pedesaan di kaki Gunung Batur,
Terbitnya matahari di Sukawana Sunrise.
Menjadi pemandangan yang sulit dilukiskan dengan kata-kata.
Wisata di Pulau Bali, khususnya Bali Tengah,
Yaitu Desa Batur, Kecamatan Kintamani,
Tetap menggeliat meski diterpa badai pandemi.
Cara terbaik menikmati pagi di Kintamani adalah dengan melihat sunrise seperti ini.
Dari tempat saya berdiri saat ini kita bisa melihat langsung Gunung Batur.
Seperti kita berada di atas awan.
Beb.
Gunung Batur Purba dan banyaknya potensi wisata berbalut adat dan budaya yang kental.
Membuat kawasan ini ditetapkan sebagai UNESCO Global Geopark pertama di Indonesia pada tahun 2012.
Bersama Batur Sepeda Club, saya mengayuh sepeda untuk menyusuri sisa-sisa ledakan dahsyat Gunung Batur Purba puluhan ribu tahun silam.
Sisa letusan itu kini membentuk danau, tebing-tebing indah, dan kawasan lava hitam.
Jangan lupa untuk tetap mematuhi aturan 3M, menjaga jarak, rajin mencuci atau membersihkan tangan, dan menggunakan masker.
Saat berwisata ke kawasan Kintamani, jangan lewatkan ya untuk menikmati keindahan dari UNESCO Global Geopark.
Saya memilih untuk bersepeda bersama komunitas Batur Sepeda Club.
Dan kita saat ini sedang melewati jalur yang merupakan dasar dari kaldera Gunung Batur.
Untuk menjelajahi kawasan Geopark Gunung Batur ini, tidak hanya bisa dilakukan dengan bersepeda seperti saya.
Jika Anda menyukai tantangan lebih, cobalah naik ke puncak tertinggi Gunung Batur.
Di atas sana kita bisa melihat kaldera dalam, yaitu Danau Batur, Gunung Agung, Gunung Abang,
Bahkan jika langit cerah, puncak Gunung Rinjani di Pulau Lombok pun bisa terlihat.
Ini kita saat ini berarti di dasar kaldera Gunung Batur Purba ya Pak ya?
Dasar kaldera Gunung Batur Purba.
Di Gunung Batur Purba ini letusannya kita perkirakan antara 28 sampai 30 ribu tahun yang lalu.
Jadi efeknya ini ada di kanan dan di kiri ya.
Kalau yang di kanannya adalah bibir kalderanya.
Ini bibir kaldera Batur Purba.
Yang dilihat ini batu besar ini.
Kalau dilihat dari agak jauh, Mbak kan lihat.
Irisan melintang ya.
Di situ juga ada irisan melintang.
Itu seperti kukusan terbalik.
Inilah yang disebut dengan sumbat lava.
Setelah puas bersepeda, saya akan mencoba berendam di air panas yang bersumber langsung dari Gunung Batur.
Jangan lupa untuk tetap mematuhi aturan 3M.
Menjaga jarak, rajin mencuci atau membersihkan tangan, dan menggunakan masker.
Semua aspek ini semakin lengkap dengan memperhatikan kebersihan, kesehatan, keamanan, dan kelestarian lingkungan agar berwisata tetap aman dan nyaman. Banyak juga menjadi salah satu poinnya.
Sebelum menikmati fasilitas, kita harus juga perhatikan nih protokol kesehatannya.
Wajib pakai masker dan juga cuci tangan tadi sudah di depan.
Ini badan saya udah mulai pegal-pegal nih tadi habis sepedahan.
Sekarang saya mau merelaksasikan otot-otot saya dengan berendam air panas.
Di Toya Devasya ini karena di sini air panasnya bersumber langsung dari Gunung Batur.
Dan juga pemandangannya kita bisa melihat Gunung Batur dari pinggir kolamnya.
Yuk ikut saya, tapi saya mengganti baju dulu ya.
Air panas yang bersumber dari Gunung Batur mengandung belerang yang diyakini memiliki banyak manfaat bagi kulit.
Dan juga menenangkan otot-otot yang kaku.
Terdapat beberapa kolam air panas yang bisa digunakan wisatawan.
Namun dalam masa new normal ini, pengelola menerapkan protokol kesehatan seperti jumlah pengunjung yang dibatasi untuk menghindari kerumunan orang yang berlebihan.
Saya sangat menikmati pijatan dari air mancur yang dirancang sedemikian rupa agar bisa memanjakan wisatawan.
Letaknya yang sangat dekat dengan Danau Batur membuat pengunjung juga bisa menyaksikan water sports attraction seperti flying board.
Jika berani mencoba, Anda dikenakan biaya mulai dari Rp300.000.
Setelah berendam air panas, kopi hangat sangat pas untuk menyegarkan tubuh dan siap menjalani rutinitas kembali.
Berlibur di Indonesia.
Anita Mae, Devi Fitriani, Bangli, Bali.